Dituntaskan secara transparan, terbuka, agar tidak terjadi apa itu atau menjadi isu-isu yang ke sana kemari.
Kapolri sudah memperdomani petunjuk Presiden.